Cowok ini serius gak sih sayang sama gue?
Pertama, jangan cuman lihat dari omongannya.
Tapi dari tindakannya.
Cowok bertindak, cewek bercerita.
Satu lagi cowok itu.
Kalau suka sama cewek, dia itu grogi.
Tau gak lu?
Jadi kalau lu menganggap kenapa sih
Kalau dia tuh suka sama gua ya suruh.
Sama cewek, justru kita mau ngomong.
Dulu. Karena kita
Kalau udah di hadapan orang yang kita sayang.
Orang yang kita suka, crush.
Gitu kan. Itu tuh.
Grogi kita. Cowok ketika
Suka sama cewek, dia itu selalu pengen.
Selalu pengen ada di dekatnya.
Kalau nggak bisa ketemuan langsung.
Selalu pengen bisa berhubungan.
Lewat chat atau lewat telepon.
Lu kebayang nggak?
Kasmaran, lagi suka.
Ditungguin. Dia ngechat.
Sama lu, lu bales.
Itu dia happy-nya kayak apaan tahu.
Ada yang bilang dia itu
Suka sama aku gak sih, Om?
Dia bilangnya dia suka, dia suka.
Kalau cowok beneran suka sama lu.
Handphone itu dipegangin.
Balesan dari lu tuh ditungguin.
Karena dia pengen selalu.
Keep in touch sama lu.
Gak cuman lihat fisik lu doang.
Tapi dia juga pengen tahu elu.
Jadi dia pengen tahu.
Lu, pengen tahu keluarga lu.
Pengen tahu teman-teman lu, karena dia udah mikir.
Itu artinya dia udah mikir buat
Jauh ke depan. Gue kasih tahu ya.
Kalau lu belum
Bisa ngelupain masa lalu lu.
Jangan coba membuka.
Lembaran baru dengan orang baru.
Orang ini udah mikirin masa depan.
Tapi lu masih terganjal.
Dengan masa lalu.
Ibaratnya lu berdua gandengan.
Elunya mau lari.
Tapi dia nahan di belakang ya. Mau tahu kelanjutannya seperti apa? Buka aplikasi RCTI Plus, pilih Audio Plus, pilih konten kesukaanmu. Selamat mendengarkan.